Berdua bisa ini.
Nongkrong di Bekasi. Iya loh, ini tuh hidden gemsnya Bekasi lah kalau orang-orang bilang sekarang seperti.
Gitu ya. Nah, selain bisa makan, karena ini memang restoran yang berkonsep ada banyak fasilitas, kita

Tidak sampai sejam perjalanan dari Jakarta, kali ini saya mampir ke The Joglo Garden, Bekasi.
anak anak awal kondisi haluskan sema proper

Untuk anak-anak di bawah 3 tahun masih gratis.
Di area depan ada playground untuk anak-anak.
Selain coba permainan, bisa juga nih asah kreativitas anak dan melatih sensorik di pasir putihnya.
Kalau di sini sempetin ajak anak interaksi sama hewan-hewan ya.
Mulai dari burung makau yang bisa diajak selfie. Aduh, sakit.
Mampir ke rumah burung.
Tapi yang menarik sih ya, maksudnya di sini tuh ada banyak jenis burung.
Yang dibiarkan terbang bebas.
Bebas gitu ya.
Yang paling penting adalah semua pengunjung yang masuk ke dalam kandang ini nih.
Jalannya harus sesuai dengan jalur yang disediakan.
Jangan bawa makan makanan ataupun jangan berani-beraninya sih kasih makanan ya.
Itu tadi mengganggu hewan-hewan yang mengganggu burung-burungnya.
Kasih makan kawanan rusa.
Ini. Mana itu?
Nih, adek pegang.
Adik pegang mau.
Sambil ini, sambil dipegang bulunya tebal.
Oh. Kamu lapar banget tuh giginya tuh, giginya.
Mainan sama kelinci.
Mengenal beragam jenis unggas.
Pastikan anak selalu didampingi ya.
Cek juga pelana kuda terpasang dengan kuat dan selalu mengikuti arahan.
Buat para orang tua, ada ATV juga nih.
Rutenya nggak jauh sih, tapi lumayan lah.
Intinya, makan siang alias maksi sambil edukasi.
Mengenalkan anak soal lingkungan dan peka sesama makhluk hidup.
Kesehatan hewan di sini juga terjamin.
Kalau untuk perawatan hewan itu kita punya tim khususnya, Kak.
Jadi nanti pihak dokternya ke sini buat periksa hewan-hewannya.

Terus juga hewan-hewannya juga harus divaksin sih untuk menjaga kesehatan.

Ini memang identik kuliner Nusantara.
Di sini saya udah mesen banyak banget ya.
Penuh dengan bumbu sih ini.

Wow, pas banget, langsung adem.
Oke, perut sudah kenyang, kita pindah lokasi yuk.

Kalau sekarang nih saya sudah ada di Sushi Garden.
Tepatnya di greenhouse-nya.
Tempat di mana sayur-sayuran ditanam.

Di sini, selain bisa lihat yang hijau-hijau menyegarkan mata,
Kita diajak belajar hal baru.
Manfaatin lahan buat bertani sayur.
Seperti selada dan bayam dengan hidroponik sistem.

air menjadi media tanam utama
Air menjadi media tanam utama.
Bibit yang sudah berakar dimasukkan ke dalam.
Styrofoam yang dilubangi seperti ini.
Pastikan lahan bertanam tersorot matahari ya.

Kan? Oh.
Ini baru seminggu ya.
Sebenarnya berapa lama kita bisa?
Sampai panen kira-kira 5 minggu.

Terus kalau untuk merawatnya Pak, susah-susah gampang nggak sih?
Atau ini tuh sebetulnya mudah sekali untuk diikuti nih?
Iya, jauh lebih mudah dari merawat tanaman yang ditanam di tanah.
Karena kita nggak perlu nyangkul.
karena nggak pakai tanah sama sekali ya
jadi setiap hari itu cuma controlling airnya
Jadi setiap hari itu cuma controlling airnya.
Sayur segar sudah dipetik.
Langsung deh disulap jadi sepiring salad.
Campuran kuning telur, susu,
Butter, bawang putih, dan keju parmesan.
Wah, ini dia nih salad.
Yang semua sayurannya.
Hasil memanen saya tadi.
Di sini saya juga mesen minuman.
Ini campuran dari kecombrang, jahe.
Unik banget sih. Jadi ada asam,
Ada pedas di tenggorokan karena.
Sushi Garden lokasinya nggak jauh.
Dari The Joglo tadi.
Tepatnya di Pondok Melati, Bekasi.
Konsepnya ngopi dan makan.
Di tengah taman hijau.
Dengan kebun buah, tanaman.
Langka, dan hewan-hewan.
Pengen juga ya.
Punya kebun gini.
Atau mau belajar rawat tanaman hias?
Yang penting medianya.
Harus benar, nggak boleh.
Jangan sampai air.
Numpuk di sini dia lebih suka kering gini.
Jadi jangan terlalu banyak disiram juga ya.
Dan orang sukanya ini.
Gampang diperbanyak. Jadi beli.
Sekalian buat investasi.
Nah, kalau misalnya
Mataharinya kan kalau tadi hidroponik.
Mataharinya harus tersorot.
Kebalikannya. Jadi kita pakai paranet nih.
Kebanyakan air gosong.
Kebanyakan cahaya gosong. Nah, itu.
Ya, meski kegiatan yang dilakukan.
Tapi hitung-hitung mengerahkan energi.
Anak dengan kegiatan bermanfaat.
Emang sih ya akhir pekan tuh paling pas.
Berkumpul bersama dengan keluarga.
Menikmati suasana meskipun memang.
Di tengah pandemi seperti saat ini. Tinggal kita sebagai
Orang tua bijak memilih tempat mana yang
Aman kira-kira untuk anak kita.
Mengeksplorasi yang ada, bisa dapat teman baru.
Juga kan? Oke, tinggal Anda pilih.
Mau pergi ke mana sih weekend ini?
Tim Liputan CNN Indonesia.